Di, lo siap-siap ya.
Oke, gue siap dong, siapa takut.
Makanannya enak juga ya di sini.
Kapan-kapan ajak anak-anak yuk biar rame.
Boleh, ajak Dado juga sekalian.
Mama pengen ngomong sesuatu sama kamu, bisa?
Oke, Mama mau minta maaf sama kamu atas perilaku Mama kemarin yang tidak menyenangkan ke kamu.
Mama mau kamu mau memaafin mama, terus melupakan hal kejadian yang lalu dan kita buka lembaran baru lagi.
Dan kita hidup bahagia dan kita jangan musuh-musuhan lagi.
Mama sih maunya kayak gitu.
Karena mama gak mau menjadi mama, walaupun mama mama tiri kamu.
Tapi mama gak mau.
Mama itu jadi menjengkelkan.
Kamu kesel sama mama.
Kamu gak suka kehadiran mama.
Sampai kapan hal itu terjadi?
Kalau mama bakalan terus menerus masih bareng bareng sama papi kamu.
Jadi ya mama pikir mama mengalah.
Dan mama mau bersahabat yang baik sama anak mama yang super duper cantik ini.
Kamu mau kan sahabatan?
Duh, punya rencana apa lagi sih si Mahmud?
Kali ini dia kelihatannya kayak tulus gitu deh pengen damai sama gue.
Siapa tahu dia musang berbulu domba.
Mama tahu ini berat buat kamu.
Tapi kamu gak perlu memikir banyak-banyak.
Karena mama gak punya niat jelek juga buat kamu, sayang.
Jadi satu rumah ini harus positive thinking agar kehidupan kita lebih damai dan lebih.
Indah ke depannya. Oke?
Mas, sini mau aku bukain?
Mas pasti capek ya?
Capek gak kerjaan?
Tadi capek, lihat kamu langsung fresh.
Ya udah kalau gitu biar lebih fresh lagi Mas mau minum apa?
Mas mau minum teh sambil ngeliat kamu.
Jadi manis rasanya.
Jadi nggak usah pakai gula ya.
Oke, tunggu sebentar ya, Mas ya. Oke.
Ada yang pesen motor baru ya?
Ini pasti papi beliin aku motor.
Loh, ini siapa yang mesen motor ya?
Tapi beliin Reva motor baru ya?
Apa benar ini rumahnya Adriana?
Ya betul, Adriana istri saya. Ada apa ya?
Jangan-jangan Adriana yang pesen.
Motornya udah datang.
Kamu yang beliin motor buat Reva?
Iya mas, aku yang beliin buat Reva.
Kamu suka kan, Reva? Biar kamu senang terus.
Nih, bagus loh motornya.
Eh, kamu malah bengong gitu.
Makasih ya Mama Adriana. Sama-sama.
Ini pesanan kamu sayang, mesti kamu yang tanda tangan.
terima kasih ini kuncinya
Makasih, sayang.
Duh, kenapa mesti Adriana sih yang beliin gue motor?
Naik, naik, naik.
Neng, Mama pengen lihat.
masa mama tiri kamu beli motor
Berarti mama tiri kamu tuh udah baik sama kamu.
Nah, kalau itu sih ya dia sih sekarang baik.
Cuma aku masih gak percaya deh, Boy.
Malahan aku tuh ya, prediksi aku nih ya, dia tuh punya rencana buruk lagi.
Tapi aku belum tahu apa.
Dan aku sekarang malah jadi takut, tau gak sih? Aku takut kena jebakan dia.
Kalau menurut aku sih.
Bawa tenang aja, bawa santai aja.
Jangan ngerasa gak tenang ya di hati kamu.
Kamu jangan lupa berdoa.
Minta pertolongan, minta perlindungan sama Allah.
Mendingan kamu tidur.
Kan besok kan mau sekolah.
Kalau gitu aku tidur duluan ya.
Gimana? Kita jadi dinner kan?
Jadilah, aku tuh udah sengaja tau gak makan malam.
Biar aku makannya banyak.
Yaudah yuk berangkat.
Cuacanya lagi nggak enak ya.
Oh, iya sih, emang cuacanya lagi nggak enak.
Itu nggak usah lah.
Lain kali aja ya kita dinernya ya.
Aku gak enak soalnya.
Kamu jangan gitu dong.
Aku tuh udah nunggu-nunggu banget loh dinner sama kamu.
Aku sampai gak makan, aku lapar sekarang.
Kamu yang nyetir ya.
Ya Riri, yuk.
Oke, aku ambil kunci dulu.
Lo siap-siap ya.
Gue siap dong, siapa takut.
Makanannya enak juga ya di sini.
Kapan-kapan ajak anak-anak yuk biar rame.
Ajak Dado juga sekalian.
Nah, bener tuh.
Dado aja lempar basi dibilang enak, apalagi makanan di sini.
Pasti dia suka banget.
Gak rugi ya ngajak dia ya.
Gak bakal rugi.
Apaan sih, kurang ajar banget ngebut jalan.
Kak, udah Kak, kita pulang aja.
Kita gak kenapa-napa kan?
Udah kita pulang aja.
Kayak gue tahan tuh jaket.
Itu jaketnya sama sama anak yang udah cari masalah sama gue kemarin.
Kayaknya mereka satu klub deh.
Oh, jadi itu.
Klub yang mau cari gara-gara sama anak Spider.